Iya, Bang tahu.
Terus ngapain ke dalam?
Kamu mau nggak jadi panitia
Cuman fotoin buat dokumentasi acara.
Siapa yang mau tanya Bang Pur mau bawa ojek?
Beta ke sini karena Bang Pur sudah lulus jadi ketua Agustusan.
Beta mau minta jabatan ya Abang Pur.
Kebetulan gue mau nyusun kepanitiaan.
Lu mau jadi apa?
Wakil ketua itu buat Ani.
Kalau wakil ketua Kak Ani.
Sekretaris itu untuk perempuan.
Lagian itu jatahnya Rika.
Beta jadi seksi.
Iya, punya ini.
kalau semua sekretaris
kalau semua sekretaris
Bang Pur mau kasih beta jabatan apa lagi?
Ajudan gue dong.
Kalah pemilihan tuh.
Kalau kagak pengen galau, ya kopi susu.
Tapi kan saya udah mesen teh, Po.
Ya berarti masih galau.
Yaudah, Pok.
Tehnya gak jadi, pesennya kopi susu aja.
Saya mau daftar dong.
Kan lombanya belum dimulai pendaftarannya.
Saya mau daftar jadi panitia Agustusan.
Lu kan tim suksesnya Tisna.
Masya Allah, Abang.
Tati udah kelar masak, kelar nyuci.
Abang masih di rumah aja.
Iya, ini abang mau berangkat.
Ih, pintunya di situ.
Iya, Bang tahu.
Terus ngapain ke dalam?
kamu mau enggak jadi panitia tujuh belas an
Gampang kok, cuman fotoin buat dokumentasi acara.
Lu apaan sih, Tis?
Ngeliatin gue sampai kayak gitu.
Saya udah minum kopi susu.
Tapi masih ngerasa galau.
Saya masih ngerasa kalah sama si Pur.
Ya nambah lagi kopi susunya.
Semoga abang dapat penumpang yang banyak.
Jak.
Acara Agustusan gue? Ogah.
Tisna kan saingan gue. Pur, lo kagak.
Kayak orang baru aja lu.
Pakai nanya-nanya berapa?
Saya mau jadi panitia malah nggak diajak.
Tapi kan saya pengen jadi panitia, Kang.
Pok, nasi uduk pakai telur.
Sama kopi susunya ya.
Gimana kalau lu jadi seksi keamanan?
Ogah si Udin aja sono.
Udin kan tim suksesnya Tis.
Nah, pasti nggak mau.
Iya, lo ngomongnya baik-baik.
Lo senyum pasti mau.
Gak usah kelebihan, biasa aja senyumnya.
Tati bukan mau nyuruh ngojek.
Tati mau bilang terima aja ajakannya Mas Pur.
Ya udah kalau gitu ngojek sekarang.
Ada apa, Bang?
Hari ini kamu gak kerja?
Kalau gitu kita ngumpul di rumah Ani yuk.
Lo diajak Pur jadi panitia.
Lo berani sama gua?
Makanya nurut sama gua.
Ini ciri khas gue.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.